Warga Surabaya mendapatkan kado istimewa berupa bus air tenaga surya. Ya,
Bus air untuk wisata Sungai Kalimas ini dibuat oleh mahasiswa Institut Teknologi 10 November atau ITS Surabaya.
Inilah bus air tenaga surya karya mahasiswa ITS yang menjadi kado istimewa bagi warga Surabaya.
Bus air ini menggunakan teknologi modern, dilengkapi dengan solar cell sebagai tenaga listrik operasional.
Bus air ini juga dilengkapi dengan sensor pengukur kadar udara dan kekeruhan air.
Selasa sore, bus air ini masih dalam tahap penyelesaian.
Bus air akan diresmikan oleh Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, tepat pada hari jadi Surabaya, 31 Mei.
Bus air ini merupakan kapal untuk wisata di Sungai Kalimas.
Bus air berkapasitas 12 penumpang, satu nakoda dan satu pemandu.
Yang membuat kapal wisata ini berbeda, bus air.
Bisa dijalankan dengan autopilot berbasis GPS.
Mesin bus air sendiri menggunakan mesin traktor pembajak sawah yang dimodifikasi untuk menggerakkan dua turbin di sisi kanan dan kiri.
Agar penumpang bisa menikmati pemandangan di Sungai Kalimas, bus air mampu melaju dengan kecepatan 2 knot.
Kapal ini adalah kapal yang tanpa awak, namanya otonomus begitu ya.
Jadi dikaitkan dengan GPS begitu.
Makanya kapal ini bernama.
Edubot Surabaya untuk edukasi dari warga Surabaya.
Karena kapal ini selain memiliki teknologi hibrid, yaitu sel surya dan diesel.
Dia juga dilengkapi dengan sistem informasi tentang kualitas udara, kekeruhan air selama dia menyusuri sungai jalur kapal itu.
Bus air dilengkapi dengan fasilitas tempat duduk penumpang yang nyaman, pengisi daya di setiap tempat duduk.
Serta terdapat layar monitor.
Yang berisi informasi tentang wisata kota Surabaya.
Bus air ini dibuat selama 5 bulan oleh para mahasiswa ITS dari tiga departemen.
Yakni teknik fisika, dispro, dan perkapalan kelautan.
Dalam prosesnya, pembuatan bus air ini memakan biaya kurang lebih 600 juta rupiah.
Wahyu Pratama, Surabaya.